Tetapi dengan proses tumbuh kembang dan proses belajar.
Kan di hadapan persidangan nanti kita dengar dulu, siapa tahu ada perubahan dari jaksa penuntut umum kan.
Bergabung dengan not necessarily harus kelompok ini.